Gelombang tinggi yang terjadi di beberapa wilayah Pulau Jawa dalam beberapa hari terakhir.
Diperkirakan akan menjangkau daerah lainnya.
Dilansir dari laman Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Berikut perakiraan gelombang tinggi yang terjadi pada 10 hingga 12 Juni 2020.
Tinggi gelombang 1,25 hingga 2,5 meter kategori sedang terjadi di perairan Meulaboh.
Selat Malaka bagian utara, Kalimantan Tengah, Selat Makassar bagian selatan,
Laut Timur, perairan Kepulauan Wakatobi, dan beberapa daerah lainnya.
Sedangkan gelombang 2,5 sampai dengan 4 meter atau kategori tinggi terjadi di perairan Sabang.
Banda Aceh, perairan Bengkulu, perairan Barat Lampung, Selat Sunda bagian selatan,
Selatan Bali dan Laut Arafura.